Mulai 30 Maret hingga 30 Juli 2020, masyarakat akan sulit masuk dan keluar dari Kota Tegal.
Pasalnya, pada periode tersebut pemerintah Kota Tegal akan memberlakukan lokal lockdown total.
Wali Kota Tegal Dedi Yon Supriyono mengatakan.
Akses jalan protokol di dalam kota dan jalan penghubung antar kampung akan ditutup menggunakan beton.
Sedikitnya ada 50 titik akses jalan yang akan ditutup menggunakan beton.
Rencana penutupan akses jalan masuk Kota Tegal ini didasari kekhawatiran terjadinya penularan virus corona.
Selama penutupan atau karantina wilayah ini, warga Kota Tegal yang merantau di luar kota diminta untuk tidak pulang kampung.
Atau harus lapor ke petugas gugus tugas COVID-19 agar diperiksa terlebih dahulu kesehatannya.
Dan juga di Jakarta ini yang positif 490.
Ini sudah menunjukkan bahwa Jakarta posisinya ini secara nasional itu lebih dari setengahnya.
Sedangkan Kota Tegal dan juga daerah tetangga seperti Brebes, Kabupaten Tegal dan Pemalang.
Ini banyak yang merantau di Jakarta.
Ini kalau kita lihat sudah mulai urbanisasi atau mulai mudik.
Menuju tempat asal atau menuju ke daerah Kota Tegal dan sekitarnya.
Ini akan berpengaruh buruk.
Berpengaruh buruk untuk kondisi masyarakat Kota Tegal dan sekitarnya.
Makanya ini Kota Tegal sekarang menggunakan sistem lokal lockdown.
Sebelumnya, satu orang di Tegal dinyatakan positif terjangkit COVID-19 setelah dilakukan swab dua kali.
Pasien yang merupakan tenaga kerja Indonesia di Abu Dhabi, Uni Emirat Arab.
Itu saat ini menjalani perawatan di ruang isolasi RSUD Kardinah, Kota Tegal.
Tim Liputan CNN Indonesia.